Ternyata kamu terkena dua pukulan sekaligus.
Yaitu jurus Tapak Wisa.
Dan jurus Segoro Geni.
Dua orang telah menyerangku tadi malam.
Dan masing-masing dari jurus mereka.
Telah bersarang di tubuhku.
Dan jika jurus-jurus itu bersarang di dalam tubuhnya.
Yang terjadi adalah saling mengunci.
Mengunci di dalam tubuh itu.
Boleh memenggal kepala hamba.
Aku sungguh cinta denganmu.
Aku cinta denganmu.
Kok kalian pagi-pagi sudah datang ke rumahku, ada apa?
Ada hal yang ingin aku tanyakan padamu.
Mau bertanya apa?
Kak, boleh lihat ikan nggak di kolam?
Ya sudah, silahkan.
Apa yang mau kamu bicarakan?
Apakah kamu mendengar kabar?
Tentang Kakang Kamandanu.
Apa yang terjadi, Guru?
Anak ini mewarisi watak dari ayahnya.
Tapi ada satu hal yang berbeda.
Anak ini sangat peduli dengan rakyat kecil.
Sedangkan ayahnya sangat berambisi untuk mendapatkan jabatan yang tinggi.
Kesatria pewaris Naga Puspa adalah seorang yang terusir dari keluarganya.
Keras wataknya, tapi lembut hatinya.
Mudah tersentuh oleh penderitaan rakyat kecil.
Hatinya penuh cinta.
Namun ditakdirkan patah hati berkali-kali.
Bapak Guru! Bapak Guru! Bapak Guru!
Guru.
Bertahanlah, Bapak Guru. Aku akan menolongmu.
Apa ini, Bopo Guru?
Ini adalah kitab jurus Naga Puspa.
Selamatkanlah kitab itu.
Jangan sampai musnah.
Bertahanlah, Paman Guru. Bertahanlah.
Kau harus menguasai dan mewariskannya kepada orang yang tepat.
Dan kau harus menciptakan pedang naga puspa.
Siapa dia, Bopo Guru?
Dia akan datang.
Aku mendapat wangsit dari Dewata.
Pemuda itu sangat sakti dan berbudi luhur.
Dia akan mewariskan jurus itu.
Dan menguasai jurus pedang naga puspa.
Siapakah dia, Bapak Guru?
Apa aku mengenalnya?
Kau belum mengenalnya.
Tapi kelak kau akan menemukannya.
Harus mewariskan pedang naga puspa.
Kamandanu adalah orang yang dimaksud dalam wangsit.
Ternyata kamu
Terkena dua pukulan sekaligus, yaitu jurus Tapak Wisa dan jurus Segoro Geni.
Benar, Guru. Dua orang telah menyerangku tadi malam. Dan masing-masing dari jurus mereka.
Telah bersarang di tubuhku. Dan jika jurus-jurus itu bersarang di dalam tubuhnya, yang terjadi adalah
Saling mengunci. Mengunci di dalam tubuh itu. Sungguh mengerikan. Yang terjadi adalah kematian.
Benarkah Kakang Kamandanu baik-baik saja? Dari mana kamu tahu? Dari Ratih. Aku sangat yakin kamu
Pasti tidak akan percaya ini. Tapi Kakang Kamandanu baru saja mengirimiku rontal.
Rontal? Rontal apa? Rontal ini berisi puisi yang dibuat olehnya. Biar aku bacakan untukmu.
Dewati Kayangan semakin dibakar cemburu.
Melihat Sang Rupini dalam wujud dirimu telah begitu kuat, kau getarkan seluruh kalbuku.
Sudah kukatakan kepadamu, ternyata Kakang Kamandanu, ternyata dia cinta sama aku.
Apa maksudmu? Apakah kau ingat? Dia yang aku ceritakan tempo hari. Dia adalah kakak Kamandaka.
Danu. Dia yang selama ini telah menolongku, Nari Ratih. Nari Ratih, biar aku bacakan lagi untukmu.
Hingga lisanku tiba-tiba mendadak keluh, meski hatiku berontak keras dan berseru kuat.
Aku mencintaimu.
Kamandanu, ikuti gerakanku.